Kepolisian menangkap sejumlah tersangka penyebar berita hoax.
Mengapa hoax sekarang semakin ramai seiring dengan perkembangan teknologi?
Apakah benar di balik berita hoax yang menyebar ada bisnis yang menggiurkan?
Angka aduan terhadap konten hoax terus meningkat.
Mendulang rupiah dari konten sampah akan kami bahas bersama Ketua Fact Checker Mafindo,
Dalam segmen The Analyst. Dan telah bergabung
Sebetulnya modus yang digunakan oleh para penyebar konten hoax ini di media sosial? Pertama sebetulnya masalah mendasarnya adalah karena kemalasan kita semua ya, termasuk saya bahkan.
Kita ini suka seringnya malas membaca isi.
Jadi kadang judulnya dibikin heboh, lalu isinya tidak ada hubungannya.
Pertama mulai dari itu.
Kedua, sudah ada penelitian per kemarin tahun 2016 kalau saya tidak salah.
Jadi di antara 61 negara yang paling terliterasi, Indonesia ini nomor 2.
Nomor 2 di atas Botswana, negara di Afrika.
Nomor 2 dari bawah tapi.
Nomor dua dari bawah literasi media yang dimiliki oleh masyarakat Indonesia.
Sebetulnya itu asalnya.
Dan terakhir sampai sekarang pun masih ada orang yang percaya bahwa internet itu seperti media konvensional dulu.
Di mana produsen dan distributornya itu jelas dan kita sebagai konsumen.
Padahal di internet, terutama setelah ada media sosial ini kan semua bisa jadi distributor.
Produsen dan bisa jadi konsumen juga bercampur tumplek blek jadi satu di media sosial gitu.
Mas Ari, ini konten negatif sekarang menjadi komoditas menjelang Pilkada 2018 dan juga Pilpres 2019 diperjualbelikan.
Sebetulnya bagaimana para produsen atau distributor berita hoax ini dapat mendulang rupiah dari bisnis yang mereka jalani?
Bagaimana sebetulnya cara men-track ini rupiah yang dapat dihasilkan oleh mereka?
Kalau angka yang sudah pernah disebut sih tahun lalu dalam setahun itu yang di Indonesia ya bisa
Sampai 700 juta setahun.
Jadi tapi memang cara mereka beroperasi tipikalnya adalah ada yang namanya itu ya clickbait.
Pertama, menarik orang untuk mengunjungi situsnya.
Terus di situsnya itu kan akan dipasang, jadi atas, bawah, kiri, kanan itu kan bisa dikasih space untuk iklan gitu.
Jadi pada saat orang klik iklan itu, dia akan dapat rupiah.
Oke, bahkan jadi dari iklan yang dipasang dalam website yang menyebarkan berita hoax.
Seringnya pas kita buka langsung tuing nongol di depan itu ada semacam pop up gitu.
Kalau bicara soal menjadi komoditas konten negatif, berapa sebetulnya harga yang dipasang oleh para penyebar atau produsen berita hoax ini?
Mereka yang memainkan media sosial penyebar berita hoax, berapa harga yang ditetapkan bagi para konsumennya?
Itu variatif ya, tapi memang yang tadi sudah beredar di media kredibel juga dibahas bahwa setahun itu bisa 600 sampai 700.
Terus yang kemarin yang sudah ditangani oleh Polri, Saracen ya.
Itu kan satu proposalnya 70 juta.
Jadi mereka bisa meraup keuntungan 600 sampai 700 juta dari orang yang meminta untuk menyebarkan berita hoax atau berita konten negatif.
Itu dari mana, Mas, ini penyokong dananya?
Sebetulnya karena itu ada yang namanya AdSense ya dari Google.
Jadi kita bisa punya situs web, itu kita tinggal daftar, tidak terlalu sulit prosesnya.
Terus nanti kita bikin konten asal-asalan selama ada yang masuk ke situ dan melihat iklan yang kita taruh di website kita.
Kita akan dapat uang gitu.
Jadi kalau kita melihat sekarang siapa saja konsumen yang sebetulnya ini, Mas?
Mereka yang pasti ada produsen, ada komoditi yang dijual itu konten negatif berita hoax ini.
Siapa konsumennya kemudian?
Konsumen rata-rata yang kesulitan membedakan mana sih media kredibel dan media yang kalau saya boleh nyebut incredible ya.
Saking nggak kredibelnya sampai bisa disebut incredibly nggak kredibel begitu.
Jadi masih ada orang-orang yang sulit membedakan bahwa ciri-ciri media kredibel.
Itu seperti apa sih?
Ciri-ciri media yang seharusnya tidak dipercaya itu seperti apa begitu.
Konsumen utamanya itu mereka.
Ini kemarin juga kita sudah mendengarkan statement dari Presiden dan juga Wakil Presiden terkait dengan maraknya berita hoax yang beredar menjelang tahun politik 2018 dan juga 2019.
Ini sebetulnya bagaimana?
Ya, memang sampai sekarang hoax itu kan ada beberapa klasifikasinya masih ada.
Ada hoax tentang politik, terus kesehatan, terus sains.
Jadi misal.
Kalau ada kejadian tertentu, misal kemarin gerhana bulan itu hoax yang sudah beredar diedarkan kembali.
Tapi memang sampai sekarang yang paling laku, yang paling hot untuk dijual, paling banyak dikonsumsi ya temanya politik.
Politik dan juga SARA.
Sara itu bumbunya.
Jadi pada saat orang dikasih bumbu sara, karena masyarakat kita kan memang kekeluargaan tinggi dan religius.
Jadi pada saat disentil-sentil, dikilik-kilik pakai SARA, emosi, dan kalau orang sudah emosi itu kan mudah distirnya.
Tadi juga Anda sempat mengatakan bahwa.
Bagaimana cara mereka mendapatkan uang adalah dengan memasang iklan yang diklik pada website atau juga akun para penyebar berita tersebut.
Nah, sebetulnya ini nanti bagaimana, Mas, ini cara men-tracknya?
Klik dan juga view ini?
Rata-rata sebetulnya mereka pakai namanya Google AdSense ya.
Jadi kalau mau dicari ya tinggal dicari identitas dari si akun.
Jadi proposal kemudian para produsen berita hoax ini yang.
Bukan proposal, tapi lebih bagaimana mereka menarik orang untuk masuk.
Ke situsnya dan mendulang dari visit.
Biasanya kita men-tracknya lewat dilihat dari ID AdSense-nya tersebut dan kalau mau dilaporkan ya silakan dilaporkan.
ID ini dia operasional begini dan ini seharusnya tidak diperbolehkan untuk lanjut begitu.
Mas Aribo, yang juga menarik adalah kalau kita berbicara soal siapa kemudian pemain atau aktor yang memesan berita konten negatif ini agar disebarkan.
Ada Saracen kemarin yang sempat.
Yang telah terungkap.
Kemudian juga MCA.
Yang juga sudah terungkap juga oleh kepolisian atau Badan Siber dari Indonesia.
Apakah Anda memiliki informasi terkait orang-orang yang memesan istilahnya?
Kalau kami selaku komunitas, sebetulnya Mafindo tidak, Masyarakat Anti Fitnah Indonesia.
Kami tidak secara khusus mencari orangnya karena itu di luar kewenangan dan kapasitas kami.
Jadi kami lebih banyak mengurusi dalam tanda petik produknya.
Ini informasi yang benar lalu kita tampilkan ke kanal-kanal kita.
Jadi kalau orangnya sebetulnya bisa siapa pun bisa mengaku pakai nama apa pun gitu.
Ya, Mas Aribowo, kemudian tadi mengutip apa yang Anda katakan sebelum kita berdialog ini ada dua kaki, begitu Saracen bermain di dua kaki.
Yaitu ada mereka yang memang memesan untuk disebarkan berita negatif, kemudian dari pihak oposisinya mungkin ini juga menginginkan untuk menyebarkan berita negatif balik.
Artinya ada adu serang di dua kaki ini.
Ini bagaimana, Mas, yang terjadi?
Jadi ini intinya sebetulnya kembali ke mekanisme pasar ya.
Jadi selama ada permintaan, ada demand ya akan selalu ada orang yang menyuplai gitu.
Nah, dalam hal ini demandnya kebetulan yang dari kontra pemerintah ada, yang dari pro pemerintah juga ada.
Nah, dua-duanya ini kalau orang yang ngerti ini bisa dimanfaatkan gitu.
Jadi mereka akan bikin situs yang di satu kaki menjelekan pemerintah, itu ada pangsanya.
Nah, di sisi lain dia menggarap.
Juga pangsa yang orang-orang menyukai situs yang memberikan berita-berita bagus mengenai pemerintah gitu.
Jadi ya itu dua-duanya dimainkan oleh dia.
Kalau tadi Anda mengatakan ada aplikasi Google yang bisa men-track berapa jumlah klik dan juga view dari media sosial penyebar berita negatif atau konten hoax.
Nah, kemudian apakah dengan adanya aplikasi tersebut ini sebetulnya bisa di stop penyebaran konten negatif ini?
Bagaimana cara menyetop mata rantainya?
Bisa sebetulnya.
Jadi untuk orang-orang yang pakai AdSense.
Artinya yang di luar Google kita nggak mungkin nggak bisa.
Jadi bisa kita laporkan. Jadi.
Tapi memang mekanisme pelaporannya itu harus jelas.
Jadi orang ini menggunakan AdSense untuk ini, yang benar adalah ini.
Baru nanti kalau memang oleh Google atau penyedia AdSense lain memang dinilai itu tidak layak untuk tampil.
Oleh mereka di stop gitu.
Tapi memang sebetulnya semua akan kembali ke konsumen gitu.
Balik ke mekanisme pasar tadi.
Jadi bagaimana kita mendidik orang-orang untuk.

eh ini loh konten yang sempurna
Yang sebetulnya ini bukan media kredibel, ini media yang kredibel.
Jadi intinya begini, kalau orang ngejual produk jelek, itu kan konsumen nggak mau beli.
Jadi bagaimana kita mengedukasi konsumen untuk tahu bahwa ini produk yang nggak bagus, tolong jangan dibeli lagi.
Artinya produk ini mungkin cukup baik gitu.
Banyak kan ternyata mereka yang terpancing dengan konten.
Pertanyaannya masih cukup banyak. Iya.
Ada berapa sebetulnya sih Mas klik dan view yang diperoleh para penyebar konten hoax ini?
Kita ngomongin Indonesia atau luar nih?
Kalau Indonesia angka terakhir yang disebut baru itu, belum ada berita baru sih.
Bahwa di tahun kemarin 2016 itu angkanya setahun bisa 700 sampai 600 sampai 700 gitu.
Mas Ari, ada tips atau tidak ini bagi para pengguna internet?
Karena kita tahu bahwa pengguna internet di Indonesia mencapai 137 juta orang gitu.
Ada tips bagaimana ini masyarakat Indonesia agar terhindar dari berita hoax dan terpapar istilahnya dari konten negatif.
Pertama harus dipahami bahwa internet itu tidak seperti media konvensional dulu.
Bahwa produsen dan distributornya jelas.
Bahwa sekarang semua orang di internet itu bisa jadi produsen, bisa jadi distributor, bisa jadi konsumen.
Dan itu campur jadi satu di media sosial.
Kedua, kenali ciri-ciri media kredibel gitu.
Jadi biasanya kalau kita browsing, scroll ke bawah itu kan ada about dan contact us atau tentang gitu.
Jadi di situ akan lengkap dewan redaksi, alamat fisik gitu.
Artinya memfilter informasi-informasi tersebut. Baik.
Mas Ari Wibowo, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Ketua Fact Checker Mafindo.
Ini semoga masyarakat juga semakin aware terhadap literasi media yang harus ditingkatkan agar tidak terpapar konten negatif.